Sama aku ngebohongin kayak gitu. Winona, kamu aktingnya nggak bisa sebagus ini.
Kalau bukan tadi mama pingsan. Persoalan udah tenang aja lah.
Serahkan sama papa sama mama aja. Bangun juga, Bu. Kirain mau tidur beneran di jalan.
Jalan. Pura-pura dia. Tuh, Pa. Lihat kan, Pa? Sekarang kita udah kehilangan rumah, Bapak udah kehilangan uang.
Semoga deh semua ini bisa ngebuat papa dan mama tuh lebih terbuka hatinya.
Eh, Nona, Nona, dengar, dengar. Perempuan itu nggak baik meluk-meluk laki-laki duluan. Nara, kamu tau gak sih, kamu tuh bawel banget jadi cowok. Kamu tuh ngomel, ngomel, ngomel. Gimana kamu
Bisa punya cewek, semua cewek itu juga males sama cowok bawel kayak kamu. Kamu pikir ada laki-laki yang mau
Sama perempuan yang suka cari masalah kayak kamu. Ih, kamu tuh nyebelin banget ya.
Kesel tau gak aku muji kamu depan Jody. Padahal kamu kan orangnya nyebelin, kasar, suka ngomel. Winona kalau nyindir kenapa selalu kena ke aku ya? Tapi nggak nyangka.
Mau juga muji aku ya. Nanti kelamaan jalan sama mama aku disangka ngomong yang enggak-enggak lagi.
Sama Papa, ya. Kenapa sayang? Kamu jadi nggak nafsu makan ya? Gara-gara lihat Winona tadi melukin cowok lain, iya? Enak aja. Ma, kalau Jody mau, banyak Ma cewek-cewek yang mau sama Jody. Karena anak Mama nih.
Tampan. Iya, Mama juga jadi gak nafsu makan. Pertama, gara-gara lihat Winona. Kedua, gara-gara ngeliat dia pelukan sama cowok lain. Dasar cewek matre. Yaudah ya, Emma ya. Eh, loh, mau ke mana? Mau ke kantor. Ya, mobil Mama kan di sana. Kita ngapain pisah-pisahan? Biar Pak Maman aja yang bawa mobil kamu ke kantor. Kamu ikut Mama. Nanti kamu telepon dari mobil Mama, ya? Iya. Kayak gini nih, kebanyakan.
Akan diomelin sama papa. Otaknya jadi agak dol. Ya udah, yuk mah. Untung.
Sama mamanya udah nggak ada. Aduh, bisa putus nih jantung gue.
Harga yang paling tinggi. Secepatnya ya. Itu sisa perhiasan aku. Kamu tahu kan keadaan aku sekarang? Saya yakin Bapak pasti ada di sini. Eh, ngapain ngintip-ngintip? Mau beli rumah ini? Mana
Mampu kamu. Eh, siapa yang ngintip? Orang cuma lewat doang. Udah miskin aja sombong. Siapa bilang miskin? Kita cuma bermasalah, tapi sebentar lagi kita normal. Normal? Sadar dong, roda itu udah di bawah. Makanya punya anak itu disekolahin yang tinggi.
Jangan cuma mau dikawinin sama anak orang kaya aja dong. Eh, anak kamu yang naksir anak saya. Perhatiin ya, orang kaya pasti nyekolahin anak. Kalau kamu tuh mana level? Eh, denger ya. Sampai kapan pun saya tidak akan

Ini tidak bisa, Pak.
Jangan dong, Pak.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama istri saya gimana?
Saya tuntut kalian ya.
Kalaupun Bapak tidak bangkrut,
Istri Bapak tidak akan apa-apa.
Angkat semuanya, Mas.
Jangan ada yang ketinggalan.
Dong, Ma.
Kakak bisa kirim ambulans ke rumah.
Jangan kamu bawa mama ke sini.
Mendingan aku ke rumah deh.
Kenapa sih kamu suka banget repotin aku?
Mama bangun.
Tadi aku udah telepon kakaknya, tapi.
Kita bawa ke rumah sakit aja yuk.
Ma, Mama bangun.
Mah, bangun, Mah.
Dah, percuma pura-pura.
Mereka nggak percaya.
Jadi mama pura-pura.
Pa, kok mereka nggak tahu sih dari mama?
Kalau gitu ngapain juga mama pakai pingsan segala.
Mama kok tega sih sama aku ngebohongin kayak gitu?
Persoalan udah tenang aja lah.
Serahkan sama papa sama mama aja.
Bangun juga, Bu.
Kirain mau tidur beneran di jalan.
Wah, pura-pura dia.
Tuh.
Sekarang kita udah kehilangan rumah.
Bapak udah kehilangan uang.
Semoga deh semua ini bisa ngebuat papa dan mama tuh.
Lebih terbuka hatinya.
sampai jumpa lagi